Anda kembali di CNN Indonesia Bisnis. Otoritas Jasa Keuangan OJK pada 18 Januari akan mengeluarkan berbagai peraturan baru.
Regulasi ini terutama untuk industri jasa keuangan, terutama di sektor financial technology dan juga pendalaman pasar.
Ketua OJK Wimboh Santoso mengatakan rencana penerapan aturan fintech saat silaturahmi dengan para pelaku industri jasa keuangan di Jakarta.
Wimboh mengatakan aturan-aturan terkait teknologi keuangan digital diharapkan dapat memberikan kesempatan lebih bagi para pengusaha untuk mendapatkan pembiayaan dari pasar modal.
Meski enggan menyebut waktu penerapan aturan, Wimboh menjelaskan aturan ini akan memudahkan investor melakukan lindung nilai mata uang ataupun juga hedging.
Hal ini untuk mengurangi risiko nilai tukar di bursa Indonesia.